Khawatir. Oke? Yuk. Mas, mas, mas, mas. Raja. Tolong, tolong, tolong, ada kecelakaan, tolong, mas, mas, tolong, mas, mas, tolong, mas, sebentar, mas, mas, mas. Raja, Raja, Raja, ya ampun Raja. Mbak kenal sama Mas ini? Iya, ini calon suami.
emangnya putri kemana sih kita harus ke rumah sakit dulu raja
Ini apa-apa, takutnya kamu ini ada luka dalam. Clara, aku harus cari Putri. Emangnya Putri ke mana sih? Kita harus ke rumah sakit dulu, Raja. Iya, nanti aku ke rumah sakit ya.
Sekarang aku mau cari Putri.
Sekarang Putri sama Diego mereka pergi berdua.
Gue ajak dia ke Bandung.
Aku harus cari Putri.
Clara, Clara, tolongin aku.
Aku mohon, bantu aku cari Putri ya.
Aku bantuin cari Putri.
Clara, kalau aku nggak kecelakaan, aku nggak akan minta tolong kamu.
Clara, aku mohon. Bantu aku, please.
Dokter, jadi gimana keadaan Arsila? Dia baik-baik aja kan?
Arsila memang pasien tetap di sini.
Dan kondisinya semakin hari semakin parah.
Sebaiknya Arsila harus segera dioperasi secepatnya.
Karena kalau tidak, nyawanya tidak akan tertolong.
Oh ya, sebaiknya Mas segera menghubungi orang tuanya.
Kayak nggak bener nih mobil gue nih ah.
Diego, kok kamu bawa aku ke hotel sih?
Ya habis gimana dong? Tempat paling deket kan cuma ini.
Lagian kalau mobil ini dipaksain, ntar yang ada kita makin ribet.
udah enggak apa kita istirahat dulu sebentar disini
Kayaknya Diego sudah merencanakan semuanya. Aku harus selalu waspada.
Aduh, nggak ada sinyal lagi.
Raja, Raja, kamu kenapa sih kok kamu dari tadi diem aja? Coba kamu mendingan.
Sekarang ceritain sama aku, jelasin gimana ceritanya kenapa Putri itu bisa ke Bandung.
Putri itu baru dapat kerja. Dan aku baru tahu perusahaan tempat dia kerja itu punya Diego.
Sekarang Diego ngajak Putri keluar, tapi aku nggak tahu mereka keluar ke mana.
Aku yakin Diego pasti punya rencana bagus. Lebih bagus lagi kalau Raja nggak berhasil nyusul Putri.
Clara, kenapa kamu pelan jalannya? Ngebut dong.
Ya sabar aja, sabar. Kan gak mungkin juga kalau misalnya aku ngebut-ngebut.
Ntar kalau misalnya celaka gimana? Bukan itu masalahnya. Udah deh Raja, kamu tuh jangan.
Jangan emosian. Sekarang Kak, kamu minta aku ngebut-ngebut. Kalau misalnya aku ngebut-ngebut,
Terus kita ntar celaka, emang putrinya bakalan ketemu? Enggak kan?
Kok gak bener? Aku udah.
Udah punya suami dan punya anak loh.
Iya, aku tahu. Kita ke sini itu kan karena mobil aku tuh lagi ada masalah, ya kan?
Lagian juga kita ke sini cuma mau ke kafe aja kok. Jadi kamu nggak usah khawatir. Oke?
Raja, dari tadi juga aku udah cepet-cepet. Sabar. Kamu minggir deh. Pinggir mobilnya, biar aku yang nyetir. Ya ampun.